Pasca libur Natal, Persebaya Surabaya kembali berlatih di Stadion Gelora 10 November Tambak Sari.
Dalam latihan Rabu sore, terlihat 4 pemain lokal baru tengah menjalani seleksi.
Mereka adalah Muhammad Iqbal, mantan penggawa timnas U19 dan U23 yang sebelumnya bermain di Persita Tangerang.
Kemudian ada Muhammad Duta, Kardanus Setiawan, dan Tony Firmansyah.
Keempatnya berposisi pemain belakang, tengah, dan depan.
Manajemen Persebaya juga memperpanjang kontrak pemain yang masa kontraknya hampir habis.
Seperti Ernando Ari dan Rizky Ridho.
Selain itu, tim pelatih Bajul Ijo juga akan melakukan evaluasi terhadap semua pemain.
Termasuk kinerja tiga pemain asing musim ini.
Tidak hanya pemain asing, semua.
Pemain lokal, pemain asing, semua pasti akan kita evaluasi.
Nanti baru kita sampaikan apa dari hasil evaluasi tersebut.
Persebaya menyelesaikan putaran pertama Liga 1 musim ini di posisi 10.
Dari 17 kali main, The Green Force hanya mengumpulkan 22 poin.
Hasil 6 kali menang, 4 seri dan menelan 7 kekalahan.
Tim asesmen dari Mabes Polri mengecek kesiapan Stadion Gelora B.J. Habibie.
Yang merupakan home base PSM Makassar di Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Tim dari Mabes Polri yang berjumlah 3 orang.
Memeriksa kesiapan fasilitas dan standar stadion berkapasitas 20.000 penonton itu.
Untuk menggelar pertandingan putaran kedua Liga 1 musim ini.
Yang berlangsung dengan sistem home and away.
Secara umum, Stadion Gelora B.J. Habibie disebut bisa kembali menjadi home base PSM.
Untuk putaran kedua Liga 1.
Meski begitu, masih ada beberapa catatan penting.
Yang mesti dilakukan oleh manajemen dan pengelola stadion.
Ini kunjungan kita dalam rangka reassessment stadion sepak bola.
Dalam rangka menyiapkan Liga 1.
Karena sekarang itu untuk pertandingan sepak bola.
Harus diadakan risk assessment dalam rangka mengecek.
Dan mengaudit aspek daripada keamanan dan keselamatan.
Daripada pemain, penonton, ofisial, dan seluruh masyarakat sekitar.
Putaran kedua Liga 1 dengan sistem kandang tandang.
Rencananya akan dimulai pada 14 Januari mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.